Publik menyoroti peraturan pemerintah nomor 21 tahun 2024 terkait Tapera yang akan memotong gaji karyawan.
Presiden Jokowi angkat bicara soal aturan gaji karyawan yang dipotong 3% untuk simpanan tabungan perumahan rakyat.
Menanggapi ada protes dari publik, Jokowi bilang biasa dalam kebijakan baru.
Jokowi klaim sudah menghitung aturan gaji atau upah karyawan yang dipotong 3% untuk simpanan tabungan perumahan rakyat.
Semuanya dihitunglah. Biasa dalam kebijakan yang baru itu pasti masyarakat juga ikut berhitung, mampu atau enggak mampu, berat atau enggak berat.
Seperti dulu waktu BPJS di luar yang BPI yang gratis 96 juta kan juga rame.
Tapi setelah berjalan kan saya kira merasakan manfaatnya bahwa rumah sakit tidak dipungut biaya, hal-hal seperti itu yang akan dirasakan setelah berjalan.
Kalau belum biasanya pro dan kontra.